Didu ngasih tahu saya.
Iwan ada yang ngeroyok di parkiran.
Ibing juga ngasih tahu saya.
Saya mau ke sana sekarang.
Nanti saya jadi kurang lincah.
Kamu tunggu di sini aja.
Kasih tahu Ujang sama Kang Murad.
Urusan Tony udah beres.
Sekarang waktunya kerja lagi.
Tasik, tasik, tasik.
Semarang, Semarang, Semarang. Cirebon.
Ledang, ledang, ledang.
Cirayam, Cirayam, Cirayam.
Ledang, ledang, ledang.
Tony saya hajar mulutnya.
Ngikutin jurus Otang.
Kan saya udah belajar tinju sama Iwan.
Ini Aiwanya ada di sebelah saya.
Udah ngajarin Ibing tinju.
Itu nggak seberapa.
Cuma biar badannya bergerak aja.
Yayat yang nanya ke Ibing.
Soal siapa backing orang-orang di parkiran.
Sama di terminal.
Itu buat daftar sasaran orang-orang.
Yang dibayar sama bosnya.
Mereka udah mulai nyari saya.
Kang Cecep udah tahu.
Kemarin ketemuan di pabrik kecimpring.
Kalau gitu hati-hati aja.
Katanya ada ancaman.
Saya kenal Bang Edi.
Dia yang bantu saya waktu dulu bikin kekacauan di terminal.
Kasih saya kesempatan buat ngurus Bang Edi.
Kita ketemu dulu.
Saya siap merapat.
Saya ke tempat kamu aja.
Yang mereka cari saya.
Kamu yang namanya Iwan.
saya yang menang
saya yang menang
Aku.
saya yang menang
saya yang menang
saya yang menang
saya yang menang
saya yang menang
saya yang menang
Aku
saya yang menang
saya yang menang
saya yang menang
saya yang menang
saya yang menang
saya yang menang
saya yang menang
saya yang menang
saya yang menang
saya yang menang
saya yang menang
saya yang menang
saya yang menang
Hidup.
saya yang menang
saya yang menang
saya yang menang
saya yang menang
saya yang menang
Ya.
saya yang menang
saya yang menang
saya yang menang
saya yang menang
saya yang menang
saya yang menang
saya yang menang
saya yang menang
saya yang menang
saya yang menang
saya yang menang
Ya.
saya yang menang
Gue.
saya yang menang
saya yang menang
saya yang menang
Aku.
saya yang menang
saya yang menang
saya yang menang
saya yang menang
saya yang menang
saya yang menang
saya yang menang
saya yang menang
saya yang menang
saya yang menang
Aku
saya yang menang
saya yang menang
Thank you.
saya yang menang
saya yang menang
saya yang menang
Ah.
saya yang menang
saya yang menang
Siapa? Abu Bun.
Oke. Adido.
saya yang menang
Siapa?
Oke.
Ang.
saya yang menang
Didu ngasih tahu saya.
Iwan ada yang ngeroyok di parkiran.
Ibing juga ngasih tahu saya.
Saya mau ke sana sekarang.
Nanti saya jadi kurang lincah.
Kamu tunggu di sini aja.
Kasih tahu Ujang sama Kang Murad.
Iwan mau duduk.
Kang Cecep mau ke sini.
Bubun juga mau ke sini.
Udah ada Kang Cecep yang mau ke sini.
Bubun gak usah ke sini.
Udah ada Kang Cecep yang mau ke sini.
Iya, saya udah tahu.
Kata Bubun.
Iya, dia udah tahu.
Parkiran Didu sama Ibing. Oke, saya ke sana.
iwan ada yang royok
Tulang kamu terasa ada yang patah?
Cuma satu badan sakit.
Cari minum buat Iwan.
Siapa yang ngeroyok kamu?
Saya nggak kenal.
Mereka yang kemarin udah ke sini.
Kang Murad udah beberapa kali saya hubungi.
Kayaknya lagi di kebon.
Ngecek yang kerja.
Katanya di sana susah sinyal.
Kalau Kang Ujang udah saya telepon.
Gimana?
kena pukulan sama tendangan
Apa-apa, cuma.
saya sudah berubah
Sakit semua.
saya sudah berubah
saya sudah berubah
Tendangan.
saya sudah berubah